Ya, Lion Air memastikan ada 189 orang di dalam pesawat PKLQP yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Mereka terdiri dari 178 penumpang dewasa, satu anak, dua bayi, dua pilot, dan lima kru kabin.
Mereka berasal dari berbagai latar belakang dan meninggalkan istri, suami, anak, adik, kakak, dan orang tua.
Berikut beberapa di antaranya.
Bhavye Suneja, kapten pilot dengan 6.000 jam terbang. Ia berasal dari India. Ia menikahi istrinya tahun 2016 lalu.
Harvino, kopilot dengan lebih dari 5.000 jam terbang. Ia meninggalkan istri dan dua anaknya.
Cynthia Melina, senior flight attendant. Ia dikenal sangat mementingkan keluarga. Terakhir bertemu keluarga sebulan yang lalu.
Alfiani Hidayatul, flight attendant asal Jawa Timur, ia sempat menghubungi keluarga pukul 3 dini hari. Ia baru bekerja 2 bulan di Lion Air.
Vita Damayanti Simarmata, flight attendant, ia tulang punggung keluarga. Ia bekerja 2 tahun terakhir di Lion Air.
daryl vida fabrianto ia baru menikahi istrinya tahun dua ribu enam belas lalu ia menikahi istrinya tahun dua ribu enam belas lalu
Bulan, ia ke Pangkal Pinang untuk memulai bekerja di perusahaan pelayaran kargo.
Andri Wiranova, koordinator pada Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung.
Ia berada di dalam pesawat dengan istrinya, Niar Sugiono.
Joyo Nuroso, Kasubag Umum Kantor Pelayanan Perbendaharaan Negara Kementerian Keuangan.
Sebelum terbang, ia berpesan kepada putra sulungnya agar menjaga adik-adiknya.
Raffi Andrian dan Rian Ariandi adalah dua sahabat yang sengaja datang ke Jakarta.
Untuk menonton laga Timnas Indonesia melawan Jepang.
Hari Minggu lalu mereka duduk bersebelahan di pesawat Lion Air.
Ya, ini adalah Rian Ariandi.
Ia datang ke Jakarta dengan sahabatnya menonton laga Timnas Indonesia versus Jepang.
ia menemukan pelayanan ke jepang
Ia ke Pangkal Pinang untuk mengambil sampel tanah.
Kapten Muas Effendi yang menjabat sebagai Kepala Kantor Kesyahbandaran dan Otorita Pelabuhan Tanjung Pandan.
Kembali setelah 2 hari pulang kampung.
Menghadiri reuni alumni SMA Negeri 2 Padang Sidimpuan di Brastagi, Karo.
ia menemukan pelayanan ke jepang
Pegawai PT Pelin.
Dua cabang.
Pangkal Balang.
ia menemukan pelayanan ke jepang
Segera kembali.

kami akan segera kembali
kami akan segera kembali